Iya, Pak Haji. Dan itu belum termasuk bunganya.
Ini 20 juta cash tanpa bunga karena baru pinjam satu hari. Dan saya tidak mau berurusan dengan
Saya tidak paham.
Tapi kalau Akang tidak puas.
Kamu udah lama nggak pernah sholat subuh di masjid.
Yuk, sholat subuh yuk.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Kang Kosim, masjid kan di sana.
Iya, lihat anak saya Kemal.
Bukannya semalam pulang ke rumah?
Ya, semalam ke rumah saya juga ketemu.
Tapi mungkin pas saya lagi tidur dia keluar.
Kalau gitu saya cari Kemal dulu, Pak Haji.
Sebentar, Kang Kosim.
Kemal itu sudah besar.
Tapi Ya sudah subuh belum?
Kambingnya langsung turunin aja.
Ente emang bener-bener keturunan Kang Haji Kosim yang
Pakai bawa-bawa keturunan segala.
Pandai mencari peluang.
Ente kurban kan?
Aku.
Aku

Aya.
autocamber makan tau
Ada hal yang Kang Kosim ingin bicarakan.
Ya, tidak apa-apa kalau Kang Kosim tidak mau bercerita.
Semalam itu saya sempat berdebat dengan Kemal.
Abang mau bicara, kamu duduk.
Dari tadi Abah coba hubungin kamu susah.
Abah perlu bicara. Abah.
Abah itu tiap hari nasihatin Kemal terus.
Kemal nggak boleh gini.
Kemal nggak boleh gitu.
Harus ini, harus itu.
Kalau kayak gini terus, kapan Kemal majunya, Bah?
kalau emang kemal gak mau dinasehatin abah
Mau dinasehatin Abah.
Gak mau denger omongan Abah lagi.
Kemal ini udah kenyang sama nasihat, Bah.
Sekarang itu yang kurang modal, Bah.
Kemal tuh perlu modal-modal, Bah.
Kalau kamu caranya begini, Abah nggak mungkin bisa ngasih modal sama kamu.
Kemal udah tahu kalau Abah bakal ngomong kayak gitu.
Silakan Kang Kosim cari Kemal.
Semoga air wudhu yang tadi membasah.
Dan sholat yang sudah dijalankan.
Bisa mendinginkan hati.
bukan pak bostad
Ya.
Begitu saya pamit cari Kemal dulu.
Ya Allah, subhanallah Kemal. Jadi.
Jadi ini yang kamu lakukan selama ini?
Jadi kamu keluar subuh dari rumah untuk.
Untuk bikin ini.
Dan bikin kejutan buat Abah.
Sebenarnya bukan kejutan buat Abah.
Abah juga gak mau dengerin.
Abah sudah suuzon, sudah berburuk sangka sama kamu.
Tapi kamu dapat modal dari mana?
Terserah Abah lah.
Ibu mau marah?
Kamu pinjam berapa?
Dan itu belum termasuk bunganya.
Ini 20 juta cash tanpa bunga.
Karena baru pinjam satu hari.
Dan saya tidak mau berurusan dengan riba.
Kalau begitu, Pak Haji.
Saya tidak paham.
Tapi kalau Akang tidak puas,
Kita bisa selesaikan masalah ini secara hukum.
Dengan Rob Halfordnya pernah berkata,
allah is allah allah is allah
allah is allah allah is allah
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La.
allah is allah allah is allah
Allahu Akbar walillahil.
As-salatu la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah. Sallu sunnah.
Li'idil adha raka'ataini.
Jami'an. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar.
Allahu.
Allahu Akbar.
Astagfirullahaladzim. Bapak.
Bapak-bapak, ibu-ibu, sadayana.
Lamun ngantri teh sabar ya.
Masih banyak kambing kita yang sedang dipotong.
Ya sudah, diatur dengan rapi.